Sulitnya kalangan milenials dengan gaji pas-pasan mendapatkan rumah baru di Jakarta menjadi isu teranyar yang akan diusung calon penguasa ibu kota.
Ya, kedua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta menyiapkan strategi jitu di bidang perumahan ataupun hunian.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur yang tersisa, yakni Anies Baswedan dan Sandiaga Uno,
Serta Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat saling beradu program perumahan.
Masing-masing menawarkan program yang menyasar masyarakat berpenghasilan rendah dan menengah.
Pasangan Ahok Jarot mempertahankan program hunian dalam bentuk rumah susun.
Ada 4 skema bagi warga untuk dapat menyewa ataupun memiliki rusun yang disesuaikan dengan kemampuan dan dekat dengan fasilitas umum.
Skema pertama, warga DKI berpenghasilan di bawah 3 juta rupiah per bulan.
Sewa rusun akan disubsidi 80% atau sekitar 2,4 juta rupiah.
Jadi biaya Rp300.000 per bulan untuk rusun tanpa lift dan Rp450.000 per bulan untuk rusun dengan lift.
Skema kedua, warga DKI yang berasal dari kalangan menengah, sewa rusun disubsidi sebesar 1,5 juta hingga 2 juta rupiah per bulan.
Skema ketiga, warga yang berpenghasilan lebih dari 10 juta rupiah.
Maka rumah susun jadi hak milik.
Dengan tetap mendapat subsidi dalam cicilannya.
Meski Ahok tak merinci tenor cicilan, nilai cicilan disebut 2 hingga 3 juta rupiah per bulan.
Skema keempat dari program hunian Ahok Jarot.
Jika apartemen dibangun di tanah warga.
Maka pemilik tanah mendapat unit di apartemen itu.
Seluas 2 hingga 2,5 kali luas tanah.
Pada skema keempat ini, Ahok memang menggunakan istilah apartemen, bukan rusun.
Sementara program hunian ala
Anies Sandi menyasar masyarakat berpenghasilan rendah, maksimal 7 juta rupiah per bulan.
Dalam bentuk rumah susun dan sifat hak milik.
Anies Sandi memfasilitasi kredit kepemilikan rumah dengan plafon hingga 350 juta.
Dengan tenor hingga 30 tahun.
Syaratnya, pemohon mestilah warga DKI Jakarta.
Kredit untuk rumah pertama.
Dan telah menabung 2,3 juta rupiah per bulan di Bank DKI dalam 6 bulan terakhir.
Cawagup ini menargetkan tanah untuk pembangunan hunian vertikal.
Yang sempat menuai pro dan kontra.
Sementara beberapa kalangan analis memprediksi program hunian Ahok Jarot juga tidak akan efektif.
Kedua pasangan mengklaim tujuan program tersebut adalah
Menyiasati mahalnya harga hunian di ibu kota.
Dince Indra, CNN Indonesia.